Kita awali dengan informasi pertama, 12 orang yang berada di dalam sebuah klinik kecantikan di Jalan Boulevard Barat, Kelapa Gading, Jakarta Utara mengalami keracunan gas Jumat malam.
Orang yang mengalami kritis langsung dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan pertolongan medis.
Sementara tiga korban lain masih dirawat di lokasi oleh tim medis Kecamatan Kelapa Gading.
Peristiwa ini bermula saat sejumlah pekerja melakukan pengeboran lubang sumur di lantai dasar gedung klinik kecantikan yang berada di Jalan Boulevard Barat, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Tiba-tiba mereka merasakan mual dan pusing akibat menghirup udara dari lubang yang digalinya.
Tidak lama kemudian sejumlah pegawai dan tamu yang berada di dalam klinik juga pingsan karena kekurangan oksigen.
Kan biasa ngebornya biasa aja ngebor. Nggak tahu-tahu udah sore tuh pusing.
Buat sumur, buat pompa, sanyo, air, bor air.
Lalu tiba-tiba udah sore, udah pada puyeng kepala nih.
ada berapa orang
Asap atau gimana, Pak?
Yang kerja 3 orang.
Baunya seperti apa?
Nggak ada bau, nggak ada bau.
Petugas dari suku Dinas Pemadam Kebakaran dan Rescue Kota Administrasi Jakarta Utara yang datang ke lokasi langsung mengevakuasi para korban yang pingsan di dalam gedung lantai 3.
Peristiwa ini menyebabkan 9 korban mengalami kritis akibat kekurangan oksigen.
Mereka langsung dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapatkan pertolongan.
Sementara tiga korban lain yang baru dievakuasi.
Masih dalam penanganan tim medis di lokasi.
Belum diketahui apa penyebab gas yang bocor dan dari mana asal kebocoran.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.